Setelah tahun 2017, Indonesia dipercaya untuk mengadakan satu gelaran seri balap MXGP.
Tahun ini Indonesia akan menggelar seri balap tersebut dua seri secara berturut-turut.
Tahun lalu ajang ini digelar di Pangkal Pinang, Bangka Belitung, 5 Maret 2017.
Indonesia kembali dipercaya untuk menjadi tuan rumah perhelatan MXGP 2018.
Ajang balap motocross dunia yang akan digelar di tanah air ini akan digelar sebanyak dua seri balap.
Dan di tahun ini MXGP 2018 di Indonesia akan dihelat di dua kota, di antaranya Pangkal Pinang.
Yang akan berlangsung mulai 30 Juni hingga 1 Juli, kemudian di Semarang pada 7 hingga 8 Juli mendatang.
Sementara itu di sisi pembalap, tahun ini Indonesia akan menurunkan 9 pembalap.
Berbeda dengan tahun sebelumnya yang hanya menurunkan 5 pembalap.